Mengadili, satu, menyatakan tergugat tidak pernah hadir meskipun telah dipanggil secara sah dan patut.
Dua, mengabulkan gugatan penggugat secara keseluruhan dengan verstek.
Menyatakan perkawinan antara penggugat dan tergugat berdasarkan kutipan akta perkawinan nomor.
Garis miring 1 Romawi garis miring 1997 tertanggal 17 Desember 1997 putus karena perceraian dengan segala akibat hukumnya.
Empat, menyatakan penggugat sebagai orang tua yang mempunyai hak asuh untuk memelihara serta mendidik anak yang masih di bawah umur.
Yaitu Natania Bernaisong dan Daud Albener Purnama selaku wali Bapak.
Memerintahkan Panitera Pengadilan Negeri Jakarta Utara untuk menyerahkan salinan putusan perceraian dimaksud kepada Kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Provinsi DKI Jakarta.
Untuk mencatatkan dalam register yang berjalan dan memberikan akta perceraian tersebut kepada penggugat dan tergugat.
6. Menghukum tergugat untuk membayar biaya perkara yang sampai saat ini sebesar Rp476.000.
Demikian diputuskan dalam permusyawaratan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Utara pada hari Senin, tanggal 2 April 2018 oleh kami.
Sutaji Sarjana Hukum Magister Hukum selaku Ketua Majelis, Ronald Sanopribia SHMH dan Taufan Mandala SHM Hum masing-masing sebagai hakim anggota.
Putusan mana pada hari Rabu tanggal 4 April 2018 diucapkan dalam persidangan yang terbuka untuk umum oleh hakim ketua majelis tersebut.
Didampingi oleh para hakim anggota, dibantu oleh Doli Siregar SH Panitra pengganti pada pengadilan negeri tersebut.
Serta dihadiri oleh kuasa hukum penggugat tanpa dihadiri oleh tergugat.
Jadi itu kuasa penggugat.
Dan selanjutnya diperintahkan kepada panitera pengganti untuk segera memberitahukan bunyi putusan ini kepada pihak tergugat.
Dengan telah dibacakan bunyi putusan ini, kewajiban majelis hakim untuk memeriksa perkara ini cukup.
Dipersilahkan kepada para pihak yang merasa tidak puas terhadap keputusan ini untuk mengambil langkah-langkah hukum yang sesuai aturan.
Oke, dengan demikian maka sidang ditutup.